Pemerintah Arab Saudi melarang warga negaranya berpergian ke Indonesia dan 15 negara lainnya.
Hal itu diungkapkan Direktorat Jenderal Paspor Arab Saudi atau Jawazat pada 21 Mei 2020.
Seperti berita yang dilansir cnnindonesia.com, Saudi beralasan bahwa larangan travel tersebut berkaitan dengan perkembangan kasus COVID-19 di negara-negara tujuan.
Selain Indonesia, Saudi juga melarang warganya bepergian ke Lebanon, Suriah, Turki, India, Vietnam, Armenia, Libya, hingga Somalia.
Dan untuk mengelaborasi hal tersebut, saya sudah terhubung dengan Abdul Aziz Ahmad, Dubes luar biasa dan berkuasa penuh RI untuk Kerajaan Arab Saudi.
Halo, assalamualaikum, selamat sore Pak Aziz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah.
Pak Aziz, ini menarik sekali di saat negara negara kita terutama ini sudah mulai melonggarkan aturan-aturan terkait dengan protokol kesehatan karena trennya sudah mulai menurun begitu.
Dan juga ini dari 16 negara, tidak saya melihat ada negara Cina ataupun Korea yang saat ini ternyata di beberapa daerahnya itu sedang lockdown.
Kenapa Indonesia? Apakah sudah ada, Bapak sudah mendapatkan alasan mendasar dari pihak Arab Saudi?
Mengapa Indonesia yang di saat pemerintahnya ini sudah melonggarkan segala macam, ternyata malah melarang warganya untuk datang ke Indonesia?
Apakah tidak percaya dengan pemerintah Indonesia?
Terima kasih. Jadi sebetulnya pemerintah Saudi itu sudah lama menerapkan pelarangan untuk bepergian.
Ke Indonesia itu sejak Juli 2021 dan ini masih terus sampai sekarang. Belum dicabut gitu Pak peraturannya. Jadi itu bukan hal baru. Itu adalah kelanjutan dari larangan jauh sebelumnya. Gitu.
Jadi kalau dikatakan bahwa kenapa Arab Saudi masih melarang begitu, itu karena memang belum ada pencabutan dari larangan.
tidak ada penjelasan dari larangan tahun dua ribu dua puluh satu
Tidak adakah evaluasi dari pihak Arab Saudi sendiri, Pak, terkait dengan hal ini? Melihat bahwa Indonesia sendiri saat ini sudah mulai menurunkan levelnya.
Ya betul, sudah ada sebetulnya Arab Saudi memantau Indonesia sangat ini sekali.
Kelihatan misalnya dari langkah-langkah Saudi untuk melonggarkan kedatangan jamaah umroh.
Itu sudah langkah.
Yang pengakuan bahwa di Indonesia itu sudah mulai berkurang lah ya, apa namanya, COVID ini.
Tetapi kan proses pengambilan keputusan di Saudi pun sama seperti di kita itu kan tidak serta merta.
Jadi mungkin kita harus memberi waktu sedikit kepada pemerintah Saudi untuk melihat perkembangan lebih lanjut.
Karena ini perlu saya sampaikan juga begini.
Pada awal Mei yang lalu, awal Mei, bulan Mei lalu ya, ada sejumlah jamaah umroh Indonesia yang terhambat penerbangannya ke Indonesia.
Karena apa? Karena belum melengkapi PCR.
Nah, kewajiban PCR itu kan baru dicabut oleh pemerintah kan belakangan. Belum beberapa belum.
Jadi pencabutan.
PCR juga.
Pernah dipertanyakan di sini.
Kenapa kok orang Indonesia yang pulang ke Indonesia itu di Saudi diwajibkan melakukan PCR?
Itu karena pemerintah Indonesia mewajibkan.
Artinya kalau pemerintah Indonesia mewajibkan, ada semacam kekhawatiran dari pemerintah Indonesia bahwa COVID itu masih berkembang.
Nah, oleh karena itu.
Pencabutan PCR ini sudah mulai kelihatan hasilnya.
Katakanlah dalam 1-2 hari ini kelihatan gitu.
Saya kira nanti pemerintah Saudi juga akan memberikan respon yang baik ya terhadap kondisi yang ditunjukkan di tanah air.
Jadi yang paling penting adalah di tanah air sendiri kita jangan memperlihatkan rasa panik bahwa COVID itu masih tinggi gitu.
Jadi harus kita bebaskan.
Di Saudi, Mas, ya di Saudi.
Waktu kami kemarin awal Mei itu ke Mekah.
Itu di Masjidil Haram sebagian besar sudah tidak pakai masker, Mas.
Jadi kami ini yang dari Indonesia masih pakai masker ya menjadi minoritas gitu.
Nah, tapi orang Saudi sendiri memberikan warning kalau misalnya dalam situasi tertentu, misalnya katakanlah.
Ya, setelah PCR terkena.
Itu mereka juga mewajibkan untuk misalnya isolasi mandiri.
Jadi itu sangat apa namanya.
Menurut pendapat saya itu sudah merupakan kebijakan yang luar biasa bagi Saudi sendiri.
Nah, tinggal nanti bagaimana kita merespon ini di tanah air.
Ya, agar kita sendiri di tanah air tidak memperlihatkan.
Sikap yang mungkin terlalu berlebih-lebihan kehati-hatiannya.
Dan akan lebih baik juga andai kata misalnya pernyataan bahwa pencabutan PCR itu berlaku untuk negara ini.
Negara ini, seluruh negara mana yang menurut Indonesia itu sudah dinyatakan aman.
Termasuk Saudi Arabia.
Saya baru mendapatkan informasi ya 2-3 hari ini.
Bahwa PCR dan isolasi sudah tidak diperlukan lagi.
Tapi kalau dari pembelaan dari KBRI maupun dari pemerintah Indonesia sendiri.
Bagaimana Pak kepada pemerintah Arab Saudi terkait dengan hal ini?
Apakah tetap menunggu saja kapan akhirnya warga negara Arab Saudi bisa datang ke Indonesia?
Karena di satu sisi Pak Sandiaga Uno sendiri saat ini sedang gencar-gencarnya untuk mengajak wisatawan untuk datang ke Indonesia.
Dari soal ini memang kami sudah melakukan beberapa langkah ya.
Selain kami memberitahukan secara reguler kepada pemerintah Saudi melalui Kementerian Luar Negeri.
Kami juga sebetulnya menyediakan yang kami sebut dengan special travel corridor ya.
Koridor spesial untuk mereka yang akan bepergian ke Indonesia.
Kondisi tertentu.
Nah, itu dimungkinkan karena kalau misalnya orang Saudi melanggar aturannya, itu terkena ke apa namanya hukuman 3 tahun tidak boleh keluar negeri.
Nah, untuk menghindari itu kita menyediakan apa namanya mekanisme begitu.
Tapi itu kan sebetulnya mekanisme yang darurat.
Nggak boleh disebutkan begitu ya.
Tapi kita berharap nanti dalam waktu dekat.
Saya sudah memperoleh informasi dari pihak Saudi yang insya Allah nanti kita akan tunggu gitu.
Dalam waktu dekat mungkin pemerintah Saudi akan mencabut ini, larangan ini.
Berarti akan ada pertemuan selanjutnya ya Pak ya.
Tapi kalau berhubungan dengan hubungan bilateral antara Indonesia dan juga Arab Saudi bagaimana sejauh ini, Pak?
Apakah cukup baik-baik saja?
Kalau hubungan bilateral sangat baik sekali. Kami
Saya pribadi ke sana kemari ya, misalnya bertemu dengan pimpinan universitas.
Saya berkunjung ke beberapa universitas.
Kemudian misalnya berhubungan dengan para pengusaha.
Kemudian menerima para jamaah dan sebagainya itu tidak ada masalah.
Tidak ada masalah ya.
Sekarang proses-proses haji, proses-proses untuk pengiriman jemaah haji oleh pemerintah Indonesia melalui Kementerian Agama.
Itu insya Allah sudah hampir boleh dikatakan final gitu ya. Prosesnya di sini.
Sehingga sudah bisa dilakukan pengiriman yang seperti yang sudah direncanakan ya, kira-kira tanggal.
Kalau tidak salah tanggal 4 Juni kalau tidak salah ya. Penerbangan pertama.
Jadi insya Allah.
Hubungan bilateral kita tambah lama tambah baik.
Dan kami berharap bahwa soal banning ini kan soal kecil yang bisa kita atasi bersama sesegera mungkin.
Setelah kedua belah pihak yakin bahwa baik di Saudi maupun di Indonesia kita sudah aman dari sisi kesehatan gitu ya.
Jangan sampai juga di Indonesia menimbulkan keraguan.
Ada langkah-langkah yang menimbulkan keraguan bahwa di sana COVID masih ada.
Masih merajalela.
Mungkin Pak Aziz perlu menegaskan kembali.
Bagaimana nanti nasibnya para jemaah haji?
Apakah akan ada perlakuan khususkah dengan adanya kasus ini di Arab Saudi dengan pemeriksaan kesehatan yang jauh lebih ketat dibandingkan dengan negara lain begitu, Pak?
Oh tidak, Pak.
Itu sama seperti umroh.
Itu kondisinya sama seperti umroh.
Umroh ini kan bisa kita lihat orang bergelombang.
Sekarang itu lebih dari seratusan ribu yang umroh itu ke Saudi.
Dan itu bisa baik-baik saja begitu.
Tidak ada kasus apa pun selama umroh dilaksanakan.
Jadi kalau haji ya tinggal melaksanakan apa yang sudah menjadi proses yang baku ya ketika kita melaksanakan umroh.
Tinggal memindahkan aja begitu.
Tidak ada masalah sebetulnya.
Berarti tidak ada masalah sama sekali ya Pak ya.
Tapi kalau misalnya berbicara soal kasus COVID di sana sendiri bagaimana, Pak?
Oh, di sini kalau di sini sudah menurun, Mas.
Jadi ya sudah hampir boleh dikatakan tidak jarang ya.
Dan itu pun orang sudah apa istilahnya itu menyadari lah begitu.
Kalau misalnya dia terkena COVID, dia segera PCR sendiri, cari sendiri.
Kalau sudah dinyatakan positif, isoman.
Kami juga ini ada beberapa staf kami yang terkena COVID Omikron ya, itu dinyatakan positif.
Ya sudah isoman aja gitu.
Isolasi mandiri di rumah, tidak ke kantor gitu dan lain-lain, itu istirahat, selesai gitu.
Saya kira hal yang sama itu terjadi.
Di kalangan orang Saudi.
Tadi pagi kami ke mana-mana itu, ya jarang sekali orang yang pakai masker begitu.
Tapi saya tetap akan menggunakan masker karena kebetulan saya lagi kena flu sedikit.
Ada batuk gitu.
Daripada menyebarkan batuk kepada orang lain.
Lebih baik saya pakai masker gitu.
Pak Aziz, terakhir mungkin ada saran untuk para calon jemaah haji yang akan berangkat mulai tanggal 3 atau 4.
Kalau saya tidak salah ke Tanah Suci terkait dengan hal ini?
Ya, yang paling penting adalah sebetulnya kita mematuhi saja aturan-aturan.
Yang sudah ditetapkan oleh pemerintah baik Indonesia maupun Saudi.
Nah, yang paling penting lagi mungkin dari sekarang sudah siap-siap secara mental ya.
Akan ke Arab Saudi dan pada saat ini harus diingat bahwa bulan-bulan Juli itu adalah bulan-bulan.
Mulai panas ya, puncak. Bisa sampai 45, kadang-kadang sampai 50.
Saya kemarin sempat merasakan betapa panasnya 50 derajat itu ya pada waktu saya berada di Jeddah.
Sebentar, memang sebentar begitu.
Jadi saya mohon ini nanti akan menjadi perhatian para jamaah.
Nanti kalau sampai di sini merasa panas segala, jangan sayang sama uang.
Minum sebanyak-banyaknya gitu kan.
Pokoknya jangan sampai terkena dehidrasi gitu.
Ini penting saya tekankan karena cuaca di Saudi kan memang kalau panas.
Bisa ekstrim panas begitu.
Baik, terima kasih banyak Pak Abdul Aziz Ahmad, Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh RI untuk Kerajaan Arab Saudi.
Sudah berbincang dengan kami di CNN Indonesia Newsroom kali ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.